Komitmen untuk mewujudkan teknologi hijau atau energi hijau.
Untuk mencapai pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Kami atau upaya kita semua menuju karbon netral.
Yaitu peningkatan pemanfaatan EBT, pengurangan energi berbasis fosil.
Peningkatan penggunaan kendaraan listrik di sektor transportasi.
Kemudian juga peningkatan pemanfaatan peralatan listrik.
Untuk sektor rumah tangga dan sektor industri.
Dan terakhir, pemanfaatan teknologi bersih.
Terdapat penambahan kapasitas pembangkit EBT.
Itu sebesar 1.469 MW.
Tambahan kapasitas pembangkit ini selama Januari September tahun 2021 adalah